Aku cuma cinta sama Ayah, Pak. Apa sih? Pak, kalau hari ini ada pertunangan, itu pertunangan aku sama Cahaya, Pak. Aku nggak mau sama yang lain, Pak. Aku nggak mau sama yang lain. Ayah, tolong terima aku. Ayah, tolong terima aku, Ayah. Ayah, aku mohon.
sampai jumpa di video selanjutnya
Satria, gua siapin yang lain. Gua siapin yang lain. Terus. Iya. Ya, walaupun agak terburu-buru, tapi istri saya kan.
Tahu sendiri itu. Cekatan nyari ini. Ya, lihat aja hasilnya lumayan.
Lapor perceraian. Selamat. Ya. Terima kasih ya atas kedatangannya. Terima kasih. Apa kabar sayang? Selamat, Dit ya.
Selamat ya, Pak. Oh enggak, diundang sih tapi ya.
Sendiri lagi ya keras. Sat, sini Sat. Ayo. Mbak udah berapa lama kenal dengan
Ah, kenal sama Satria? Iya. Kenal sama Satria sih udah lama. Cuma dulu Satria ngejar-ngejar aku, Mbak. Oh. Jadinya ya waktu dulu sih belum suka banget. Iya, Sekarang sih kita udah pacaran ya. Udah. Kita udah mau tunangan malah, ya kan? Cukup ya. Yang Sembarangan. Eh, Mas, Mas. Ini gue aja yang ngurusin. Lu di situ, di situ.
Udah makan banyak ya. Permisi, Mas. Silahkan diminum ini minumannya. Udah nggak usah, nggak usah. Sana, sana, sana.
Tapi minuman ini ajaib loh, Mas. Bisa bawa Mas pergi dari sini. Eh, ah iya.
Kamu datang, aku pikir kamu nggak peduli lagi sama aku. Sama siapa?
sampai jumpa di video selanjutnya
Konfirmasi sama sekretaris saya gitu loh. Iya, Bu. Gung, Gung. Iya, Pak. Tolong cari.
Basuki. Ya. Diminum, Mas. Ya udah, oke. Sal. Iya, Pak. Di sini kamu rupanya. Nyari minuman, Pak. Ah, gimana? Udah siap kan? Sekarang kamu ikut Papa ya.
Sebentar, ya. Papa cuma mau bilang sama kamu, ya. Hari ini kamu jangan bikin macam-macam karena Papa ngundang orang yang penting-penting. Dan
Satu hal lagi, Papa undang infotainment.

Pa, aku ke belakang dulu ya sebentar. Oke. Mau ke mana, sayang? Cari angin di luar, Biar agak tenang. Oh, iya. Jangan jauh.
Ya. Iya, Tante. Hati-hati. Itu tadi kayak si Aya. Wah, jangan-jangan dia ada rencana buat ngancurin.
Pas pertunangan gue lagi. Mereka nginep di hotelnya Bapak itu. Iya.
Mau bikin gara-gara nih, jangan sampai pesta pertunangan gue hancur gara-gara dia. Kenapa Yudi?
Kamu ngomong sama tante? Ah, enggak, Tante. Lagi agak-agak Nervous. Oh, gugup.

Satrianya? Loh, Mama baru mau tanya mana.
Ke sini. Sekarang mana dia? Tuh, itu dia, Om. Masuk ke dalam. Masuk ke dalam. Sekarang, sekarang. Cepetan, cepetan, cepetan. Ah, nggak mau. Masuk ke dalam, Satria. Masuk ke dalam. Cepetan, cepetan, cepetan. Iya, Iya, udah. Ya udah, cepetan
Mana kalian?
Permisi Om, ini mau.
Stop! Satria, keluar kamu. Satria, keluar!
Seret dua orang ini keluar. Jangan aku gua. Mas, lu jangan kasar-kasar sama cewek dong. Mau kasar sama gua aja. Lepasin. Mas, pelan-pelan, Mas. Aduh. Udah berhenti. Stop, stop, lepas.
Kamu tahu kan, hari ini hari pertunangan kamu dengan Judith.
Kamu jangan bikin malu Papa dong.
Papa sama Mama mau aku tunangan hari ini kan?
Aku tunangan hari ini, Pa.
ayah aku mohon ayah

Satria, kamu mau tunangan sama aku, Ayah? Tolong tunangan sama aku, Ayah. Satria, kamu
Kamu udah malu-maluin aku ya.
Walaupun Cahaya mau nerima lamaran kamu, tapi semuanya nggak bakal setuju.
Asal kalian tahu ya semuanya.
Terutama tante sama
terutama tante sama opel
Cewek yang mau dinikahin sama Satria ini tadinya tuh pembantu.
Dan sekarang dia kerja sebagai cleaning service.
Kamu jangan diem, Ayah.
Kamu jawab dong, Ayah.
Kamu mau terima aku kan?
Semua orang tahu sekarang siapa kamu sebenarnya, ya.
Satria, aku nggak.
satria aku gak tau
kamu gak perlu bingung ayah
satria aku bingung
satria aku gak tau
kamu gak perlu bingung ayah

Mama kenapa, Pak?
Aku nggak peduli, Pa.
Aku nggak peduli siapa pun ayah, apa pun pekerjaannya, Pak.
Aku nggak peduli, Pa.
Aku cuma cinta sama ayah, Pak.
Kalau hari ini ada pertunangan, itu pertunangan aku sama Cahaya, Pak.
Aku nggak mau sama yang lain.
Aku gak mau sama yang lain.
Ayah, tolong terima aku.
Ayah, tolong terima aku, Ayah. Ayah.
ayah aku mau
Jangan maksa dong.
Ayo, tolong jawab.
Tolong jawab aku.
Eh, lu jangan maksa.
Lu tega dia.
bukan urusan lo

sang maju buat anggur kaki
kamu berapa akar makin itu
Saya.

mas aya kepada pengembangan